Ini kita katakan mungkin bagi para Swifties ya, mereka bisa melihat mengapa Taylor Swift begitu sangat fenomenal.
Oke, ternyata masalah kamu banyak ya.
Alone was in the tens of thousands.
Twitteran sama ada namanya Adriana Bustami, istri gue. Iya, iya. Ah. Waktu itu masih teman, masih pacaran lah. Terus si
Iya, baru mulai basket sih.
Direct direct ball ke depan, Ramadan Sananta tidak bisa melakukan tugasnya dengan baik.